Sebagian kapal perang yang tergabung dalam operasi pencarian KRI Nanggala 402.
Merapat ke Pelabuhan Tanjung Wangi, Banyuwangi untuk bekal ulang.
Kapal perang KRI I Gusti Ngurah Rai, KRI Singa, serta KRI Pulau Rimau.
Tampak merapat ke pelabuhan pada Sabtu pagi.
Selain itu, ada pula kapal milik kepolisian yang juga akan ikut operasi pencarian.
Usai bekal ulang, kapal-kapal ini akan segera kembali melaut.
Dan selain kapal, sebanyak 28 personel Intai Amfibi Marinir juga sudah bersiaga di posko di Banyuwangi, Jawa Timur.
Mereka membawa sejumlah alat selam dan alat penyelamatan bawah air jika sewaktu-waktu diperlukan untuk proses evakuasi.